Memisahkan sampah rumah tangga, organik dan anorganik merupakan langkah awal untuk mempermudah pengolahan sampah.
Di Bandung, Jawa Barat, warga mencoba untuk mengolah sampah organik menjadi gas dan pupuk.
Bagaimana untuk mengolah sampah organik?
Saya akan mengajak Anda untuk mengolah sampah organik seperti ini.
Sampah organik rumah tangga seperti sisa makanan, sisa sayuran, dan daun yang ada di sekitar rumah direndam dengan air selama 2 hari.
Setelah terurai, rendaman sampah organik ini siap diproses menjadi gas metan dan pupuk organik.
Untuk membantu dan mempercepat proses penguraian sampah organik, diperlukan starter atau bakteri yang akan bercampur dengan sampah organik.
Jadi kita pilih bakteri-bakteri yang akan dimasukkan ke starter itu adalah bakteri yang akan memproduksi metan, gas metan.
Oleh karena itu nanti disebutnya proses metanogenesis.
Gitu loh. Itu bisa diambil dari kotoran?
Itu bisa diambil dari kotoran, bisa kotoran ternak, gitu, bisa juga kotoran orang.
Roha Jitri, Ketua RW di Kelurahan Babakan, Surabaya, Kota Bandung,
Bersama warga melakukan uji coba mengembangkan pengolahan sampah organik satu rumah di kantor RW dengan sistem biodigester.
Biodigester ini berukuran 1000 liter. Setiap hari dapat menampung 3 kg sampah dan dapat menghasilkan gas metana 300 liter yang bisa digunakan memasak dalam waktu 90 menit.
Pengolahan sampah ini juga menghasilkan pupuk organik.
Jadi biodigester setelah diberi starter gitu, dia dibuat stabil.
Yaitu proses metagenesisnya harus terbangun dulu, terbangun secara stabil.
Nah, itu biasanya butuh waktu antara 2 hari sampai 3 hari.
Nah, kemudian udah keluar, kemudian kita buat stabil lebih jauh lagi, itu sampai 2 minggu, 3 minggu.
Gitu. Nah, kalau bisa sudah 3 minggu, ya, dia akan lebih stabil lagi, sampah pelan-pelan masuk.
Pemerintah Kota Bandung telah merencanakan membuat
Biodigester dengan kapasitas 200 ton per hari di tahun 2016.
Sedikit kita ada kendala di manajemen traffic.
Artinya bagaimana pengangkutan sampah ke lokasi tersebut dengan menggunakan truk-truk yang besar.
Sehingga memang akhirnya kita harus review lagi di awal tahun ini.
Dan kita tetap dengan target kita paling tidak 2017 ini sudah bisa mulai pembangunan lah ya.
Sampai saat ini telah dilakukan.
Uji coba di 23 lokasi di Kota Bandung dalam skala kecil.
Hasilnya sangat membantu mengurangi volume sampah organik.
Rencananya akan dididik pemilihan sampah organik dan anorganik di tingkat rumah tangga.